Nusa Tenggara Timur dicanangkan sebagai sentra produksi sapi nasional.
Namun kenyataannya masih banyak peternak lokal yang sulit berkembang.
Kurangnya pengetahuan dan belum mendapat penyuluhan.
Membuat hidup peternak sapi jauh dari sejahtera.
Fajar menyingsing di tanah Sumba, Nusa Tenggara Timur.
Itu artinya waktu bekerja dimulai.
Marta dan putranya Ama langsung menuju kandang sapi.
Yang terletak tepat di samping rumah mereka.
Memeriksa kondisi sapi yang terluka, sakit, atau hamil adalah rutinitas sehari-hari. Sapi dari sana.
Sudah 15 tahun, keluarga ini menggantungkan hidupnya dari mengembalakan sapi.
Seperti kebanyakan peternak kecil di Sumba Timur,
Mereka hanya bertugas merawat sapi milik orang lain.
Nah, kalau itu upahnya seperti apa?
Kalau beranak lima, satu kita satu.
Tapi kalau ini apa, jual-jual juga begitu.
Untuk kebutuhan sehari-hari.
Nah, kalau sekarang punya berapa ekor, Mama?
Dari sebanyak ini yang Mama gembala, Mama baru cuma punya dua sekarang. Iya.
Sapi hamil merupakan impian.
Karena dari sinilah mereka mendapat upah untuk menutup biaya hidup sehari-hari.
Sayangnya tidak setiap tahun sapi hamil sehingga Marta bisa mendapat penghasilan.
Ditambah lagi, kurangnya pengetahuan tentang metode beternak yang baik.
Walhasil, hidup makmur dari sapi masih jauh dari harapan.
Dengan sapi sebanyak ini Mama gembalakan ini.
Pernah datang ada dinas peternakan datang ke sini kasih penyuluhan.
Kasih apa namanya pembelajaran bagaimana merawat sapi yang benar supaya nanti cepat beranak.
Tidak pernah, tidak pernah datang sama sekali.
Tidak pernah datang.
Kandang sapi dibuat sederhana tanpa atap, tanpa persediaan pakan dan air minum yang cukup.
Maka setiap hari, sapi harus digembalakan ke padang savana.
Sudah puluhan tahun, cara pemeliharaan secara tradisional ini dilakukan mayoritas peternak sapi di Sumba.
Mereka hanya mengandalkan alam untuk menyediakan rumput dan air bagi hewan ternak mereka.
Tugas Ama dan adiknya Aldi semakin berat saat musim kemarau tiba.
Kala rumput dan air sulit didapatkan di padang savana.
Kalau lagi musim kemarau seperti ini, rumput dekat sini pada sudah habis, berapa jauh Aldi?
Mendapatkan air dan rumput yang bagus.
Dan semua jalan kaki?
Tidak pernah bawa kuda?

Masa kawin hingga anak sapi yang
Terlahir cacat serta kerdil juga kerap.

Persoalan. Kurangnya pengetahuan dan belum mendapatkan penyuluhan. Inilah realita peternak.
Kecil di Sumba Timur sehingga menyebabkan mereka sulit berkembang. Ruli Kurniawan, Sumba.